Nah, kalau sebelumnya kita sudah berbincang dengan rekan kami yang ada di benua Amerika.
Tepatnya di Kanada, di Vancouver.
Sekarang kita terbang nih Iqbal menuju ke Eropa, tepatnya di Edinburgh, Skotlandia.
Sudah ada Rizky Mardian di sana.
Halo, selamat malam Mas Rizky, apa kabar ini?
Selamat malam, Mas. Sehat.
Sehat ya, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ini gimana nih suasana Ramadan di sana?
Ini kalau nggak salah saya habis buka puasa ya.
Tapi kalau informasi yang didapat itu puasanya cukup lama juga di sana, itu berapa jam?
Kalau sekarang itu sekitar 15 jam jatuhnya.
Dari jam 3 sampai jam 9.
Waduh, benar-benar langsung kurus itu ya atau
Sebenarnya apa ya, kalaupun jam, walaupun jamnya.
Lebih panjang daripada di Indonesia mungkin karena suhunya.
Relatif masih dingin, apalagi juga baru transisi dari musim dingin ke musim semi.
Itu somehow nggak terlalu berasa kayak capek, haus.
Dan juga mungkin karena WFH ya, jadi kita nggak terlalu banyak beraktivitas di luar.
Jadi nggak terlalu berasa capek juga sih sebetulnya puasa walaupun 15 jam.
Oke, berarti karena dibantu dengan cuaca yang relatif lebih dingin gitu ya.
Jadi nggak berasa gitu ya.

puasa lima belas jam
Rizky, ini ngomong-ngomong udah berapa lama nih di Skotlandia?
Sebenarnya masih relatif baru. Saya dan istri baru pindah ke Edinburgh itu sekitar 3 bulan.
Sekarang kita baru pindah di awal tahun ini.
Kerja di sana atau melanjutkan kuliah?
Berarti sama kayak Anissa Pagi juga ya tadi yang mengikut suaminya juga karena menjadi dosen begitu ya.
dosen di sana menjaga pendidikan
Nah, ini kalau berbicara mengenai puasa Ramadan di Edinburgh sendiri.
Katanya umat muslim di sana ini sepertinya cukup banyak begitu ya.
Dan kalau mau ibadah ini bagaimana, Mas?
Mengingat juga tadi di informasi sebelumnya ada terkait Islamofobia yang cukup tinggi begitu di sana.
Gimana nih Mas pantauannya?
Nah, kalau ibadah sendiri sih sebetulnya dari sejak kita datang itu Scotland masih dalam kondisi lockdown. Sekarang sih emang.

Jadi baru mulai dibuka tempat-tempat umum, tempat-tempat belanja itu baru dibuka sekitar dari pertengahan bulan ini.
Nah, untuk ibadah sendiri, saya sendiri belum pernah beribadah di masjid karena emang masih belum dibolehkan.
Setelah tanggal 26 itu harusnya udah mulai bisa melakukan.
Ibadah di tempat peribadahan, tapi juga itu dibatasi sebanyak 50 orang paling banyak untuk di ruangan tertutup, dan itu pun mereka juga harus daftar dulu lewat aplikasi untuk bisa dapat slot di tempat beribadah. Jadi so far sih belum pernah sih sebenarnya. Belum pernah. Oke. Tapi kalau ngomong-ngomong soal penyebaran COVID-19 sendiri ini seperti apa di Skotlandia? Dan Mas Rizky sendiri sudah mendapatkan vaksin dari pemerintah setempat?

Tadi Mas Rizky bilang ada kebijakan.
jadi itu sudah mendapatkan vaksin dari pemerintah setempat ataupun dari kbri ataupun kjri di sana
jadi kalau sekarang memang prioritasnya juga masih untuk yang lagi dari dulu dan pekerjaan pekerjaan yang kayak berhadapan dengan masyarakat banyak
untuk umum sendiri kalau saya nggak salah juga itu baru dari setengah tahun atau mungkin setengah ketiga tahun ini baru mulai di roll out
jadi untuk kasusnya sendiri relatifly sudah lebih membaik sih dibanding dengan awal tahun mungkin semua pada tahun kasus di uk secara umum sangat sangat tinggi

Jadi masak sendiri aja di rumah gitu dengan bahan-bahan yang ada.
Ada tentunya. Dan terima kasih ya Mas Rizky Mardian ini sudah bergabung bersama kami. Mohon maaf.
Ganggu waktu buka puasanya ya.
Ini lagi buka puasa, terus ngobrol-ngobrol sama kita. Selamat berbuka puasa, sehat selalu.
Cnn Indonesia Connected Ramadan.